Siap kan kamu, sayang?
Kayaknya Mama lagi siap-siap.
Keburu ketinggalan jemaahnya.
Mama kamu kok tumben lama ya siap-siapnya?
Ma, buruan, Ma.
Kamu cari apa?
Tadi aku lagi nyari.
Tapi sekarang udah ketemu kok.
Terus mukenanya mama mau buat apa?
Mama kan kalau nggak pakai mukena ini.
Kenanya sekarang ketinggalan di sini.
Intan, kamu mau ke mana?
Udah siap kan kamu, sayang?
Kayaknya Mama lagi siap-siap.
Keburu ketinggalan jemaahnya.
Mama kamu kok tumben lama ya siap-siapnya?
Ngapain sih kalian teriak-teriak?
Mama gak keluar-keluar dari tadi.
Drama apa lagi yang dia buat?
Ngomongnya kok kayak gitu sih?
Kalau nggak sama Intan.
Capek aku, drama mulu di rumah ini.
Intan, Intan, Intan, Intan. Tunggu, tunggu, tunggu.
Mau ke mana sih? Om, aku.
Harus nganterin mukena ini ke mama.
Intan dengerin Om ya.
Intan harus percaya sama Om.
Intan gak akan boleh masuk rumah itu.
Aku bakalan titipin mukena ini ke satpam.
Om Mirza temenin ya.
Gak usah, Om.
Aku bisa sendiri kok.
Ngapain lagi anak gembel itu datang ke sini?
Kamu ngapain ke sini?
Berani-beraninya kamu datang ke rumah ini?
Mama selalu pakai ini setiap sholat taraweh.
Mama cuma mau pakai mukena ini untuk sholat.
Tolong kasih mukena ini ke Mama.
Berani-beraninya kamu nyuruh aku.
Ngapain kamu ke sini?
Kamu inget ya?
Kamu itu udah bikin mama sakit.
Jadi nggak usah ke sini-sini lagi.
Ya, aku mau pergi, Tiara.
Tapi tolong berikan ini untuk Mama.
Ini mukena kesukaan Mama.
Oma tuh cuma mau sholat kalau pakai mukena ini.
Tolong kasih ke mama ya.
Aku pergi.
Assalamualaikum.
Apa sih pentingnya mukena ini?
Kok Intan repot-repot?
Ini.
Kamu dapat mukena ini dari mana?
Mukena ini adalah.
Mas kawin papa dulu buat mama.
Waduh, nasinya udah mateng nih.

Siti, nanti sekalian bangunin Pak Ardi sama Nontiara ya.
Papa sama mama gak ikutan sahur.
Ya, kita tunggu aja sebentar lagi juga mereka turun.

Mama dan papa.

Sini duduk di samping aku.
Tante pindah dong.
Sini mah, duduk.
Intan mana? Kok Intan gak ada di sini?
Semenjak.
Mama tinggal di sini.
Yang ditanyain.

Tiara sepertinya mulai kesal sama Naila.
Yang lebih memperdulikan Intan.
Dengan begini, Tiara.
dengan begini tiara gak akan menyayangi naila

Dan mungkin akan segera meminta.
Naila kembali ke rumah lamanya.
Apa dia masih tidur ya?
Kok gak dibangunin?
Nay, kamu makan dulu ya.
Keburu imsak soalnya.
Nggak, Intan di mana?
Kalau misalkan dia nggak.
nanti dia puasnya gimana
Nanti dia puasanya gimana?
Nanti kalau puasa dia kelaparan gimana?
Alhamdulillah.
Semoga kita bisa menjalankan ibadah puasa.
Satu bulan penuh.
Intan, cuci piringnya nanti saja ya.
Kita sholat subuh dulu.
Eyang, aku naruh di dapur aja kok.
Udah, biar sini Om Mirza aja.
Intan gelas aja ya.
Nah, Intan pakai itu aja.
Teko sama gelas ya.
Semoga kehadiran Mirza.
Bisa membantu Intan melupakan kesedihan.
Karena ditinggal mamanya.
Saya lega dengan keberadaan Mirsa di sini.
Sepertinya Mirsa bisa.
Menjadi penghiburan buat Intan.
Untuk melupakan kesedihan.
Karena jauh dari mamanya.
Saya berpikir juga begitu.